Warga di Karawang, Jawa Barat ditemukan tewas pada Sabtu malam.
Korban ditemukan mengalami luka tusukan benda tajam.
Dan diduga penganiayaan terjadi saat korban sedang tidur di rumahnya.
Seorang warga Sadamalun, Kelurahan Karawang Kulon, Karawang, Jawa Barat,
Ditemukan tewas dengan sejumlah luka tusuk benda tajam di rumahnya.
Warga ini merupakan korban pembunuhan.
Menurut saksi, usai penganiayaan, korban sempat keluar minta tolong kepada tetangganya.
Namun karena luka yang cukup parah, korban belum sempat dibawa ke rumah sakit.
Tetangga korban mengaku tidak melihat ada orang yang mencurigakan keluar dari rumah korban.
Apalagi korban tinggal di rumah tersebut seorang diri.
Sehingga tidak diketahui pelaku yang menusuk korban.
Perkiraan banyak yang bilang sih 10.30, jam 11-an malam. Cuman kan kita juga pada dia sendiri di sini di rumah.
Mama semua pada di rumah masing-masing.
Saya kan rumahnya di belakang sini, di dekat kuburan Sadamalun.
Bang Wawan katanya ada yang nusuk.
Kirain saya kan ditusuknya cuman masih gara-gara berantem apa gimana kan nggak tahu.
Cuman masalah tusuk doang, belum nyampe kejadian udah meninggal.
Saya datang ke sini udah nggak ada.
Atas laporan pembunuhan ini, polisi yang datang langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan untuk keperluan penyelidikan, polisi membawa jenazah korban.
Untuk dilakukan otopsi oleh tim dokter forensik Rumah Sakit Umum Daerah Karawang, Jawa Barat.
Usai diotopsi, korban kemudian langsung dibawa ke masjid lingkungan tempat tinggal korban.
Untuk disolatkan dan dimakamkan di tempat permakaman umum kelurahan setempat.
Menurut polisi, korban diketahui sebagai sopir angkot dan penjual beli emas.
Sehingga tidak hanya tetangga dan saudara korban yang dijadikan saksi.
Namun sejumlah rekan kerja korban juga telah dipanggil untuk dimintai keterangan.
Kalau menurut informasi saudaranya atau tetangga dekatnya.
Berprofesi sebagai supir angkot dan jual beli emas.
Dan yang bersangkutan juga memiliki 4 unit angkot.
Sedang dilakukan penyelidikan ya.
Jadi ditangani oleh Polres, Reskrim Polres.
Malam itu juga kami cuma evakuasi jenazah setelah olah TKP.
Untuk penyelidikan selanjutnya ditangani oleh Polres Karawang.
Polisi masih mengumpulkan keterangan sejumlah saksi untuk mengungkap pelaku pembunuhan tersebut.
Dan kasus pembunuhan ini telah dilimpahkan ke Satreskrim Polres Karawang.
Adi Wahadi, Kompas TV, Karawang, Jawa Barat.